Ya ampun Noh, kamu kenapa nekat kayak gitu sih?
Tapi tadi waktu sampai di parkiran.
Aku ketemu sama Al dan temannya.
Dan kita berantem.
No, emangnya kamu bawa Rena diem-diem ya?
Nggak bilang sama mereka?
Nah, sekarang Mama titip cincin ini buat Mbak Jen.
Nanti dikasihkan sama dia.
Mah kok buru-buru banget sih?
Kecepetan gimana sih, Ren?
Kan kamu tuh udah lancar hubungannya sama Mbak Jen.
Udah gitu keluarganya aja udah setuju.
Pokoknya jangan sampai lupa.
Kamu harus kasih ini pada saat kamu makan malam sama dia.
Nanti lagi kita bahasnya.
Aku mau buru-buru mandi.
Abis itu ke kantor.
Aku lagi ada tugas dari Pak Al.
Yang harus aku kerjain.
Ini bibir kamu kok luka sih?
Enggak, diobatin dulu.
Masa nggak diobatin?
Kecil, Ma.
Enggak, kamu duduk sini.
Nanti infeksi, sayang.
Kamu kenapa sih bisa luka kayak gini?
Sedikit diobatin.
Kamu nekat, nekat kenapa?
Hah? Ngapain nekat?
Aku tadi jemput Rena dari sekolah.
Terus bawa ke lembaga DNA.
Ya ampun, Noh.
Kamu kenapa nekat kayak gitu sih?
Tapi tadi waktu sampai di parkiran.
Dengan.
Aku ketemu sama Al dan temannya.
Dan kita berantem.
No, emangnya kamu bawa Rena diem-diem ya?
Nggak bilang sama mereka?
Kemarin kan aku udah minta tolong baik baik.
Ya, kamu ngajak Rena begitu aja.
Ya, tapi aku terpaksa, Ma.
Gak ada pilihan lain.
Kalau kamu bertindak seperti itu.
Mereka akan makin cegah kamu untuk ketemu Reina.
Kamu makin susah untuk ketemu Rena, no.
Kamu nekat banget sih.
Ya, tapi aku hanya ingin tahu kebenarannya, Ma.
Ya, Mama ngerti.
Kamu benar-benar harus minta maaf.
Kamu tunjukin ke mereka kalau kamu nyesel.
Kamu harus tahan emosi kamu, Noh.
Gue harus bicara dulu sama mama.
Ibu Sarah mau bicara dengan tim.
Jadi tidak bisa ditemui.
Aduh, pasti mama mau ditanyain juga kejadian 4 tahun yang lalu.
Gimana kalau keterangan gue sama mama beda?
Gue pasti bakal dicurigain.
Silakan, Bu.
Kami akan meminta keterangan.
Ulang kepada Ibu soal kasus pembunuhan Roy 4 tahun yang lalu.
Pengakuan yang mana, Pak?
Bu Sarah, 4 tahun yang lalu, Ibu memberikan keterangan bahwa bukan Bu Elsa yang telah melakukan pembunuhan terhadap almarhum Pak Roy.
Karena saat itu Bu Elsa sedang berada di rumah bersama ibu.
Tapi selanjutnya, Ibu memberikan keterangan.
Bahwa ibulah yang telah membunuh Pak Roy.
Untuk itulah, kami ingin mempertanyakan ulang tentang alibi tersebut.
Kalau saat itu Ibu sedang berada di rumah bersama Bu Elsa.
Dan tidak ada di TKP.
Lalu bagaimana bisa ibu melakukan pembunuhan itu?
Kami menunggu jawaban Ibu.
Saat itu ibu sedang berada di rumah bersama Bu Elsa.
Dan tidak ada di TKP.
Lalu bagaimana bisa ibu melakukan pembunuhan itu?
Kami menunggu jawaban Ibu.
Memang sedang ada di rumah, Pak.
Tapi setelah itu.
Anak saya tahu saya pergi ke mana.
Saya pergi ke.
Keterangan dari ibu cukup.
Ibu bisa keluar.
Tolong antarkan Ibu Sarah kembali.
Kamu kemarin itu.
Lomba speech ya?
Semifinal.
OMG, OMG, OMG. Pak, is this true, Pak?
Iya, Ki. Kamu gak mimpi.
Panitia memutuskan itu semua.
Pak, my dream come true. Makasih, Pak, makasih, Pak.
Sekali lagi semangat ya, Ki.
Dan untuk semifinalnya.
Kamu diminta video yang lainnya.
Dikirimkan besok lusa.
Siap, Pak, siap, Pak.
Iya, Pak, iya, Pak. Yaudah, saya duluan ya.
Ya, Pak Dosen.
Kesambet kali ya mungkin.
Kalau Kiki jadi pemenangnya.
Pasti Mas Randy jadi